Satu hari jelang Lebaran 2019, pemudik masih memadati Stasiun Gambir, Jakarta Pusat.
Puncak arus mudik diperkirakan masih akan terjadi di Stasiun Gambir hingga H+1 atau 6 Juni 2019.
Sejak 26 Mei 2019 hingga sehari jelang Lebaran atau 4 Juni 2019.
Penumpang telah diberangkatkan dari Stasiun Gambir, Jakarta Pusat ke berbagai kota tujuan.
Di antaranya menuju Surabaya, Malang, Solo, dan Bandung.
Untuk mengantisipasi peningkatan penumpang, setiap harinya Stasiun Gambir menyiagakan 14 kereta tambahan.
Di luar dari 32 jadwal kereta reguler tiap hari.
Stasiun Gambir juga menyediakan co-working space untuk penumpang yang ingin melanjutkan pekerjaan.
Sambil menunggu waktu keberangkatan kereta.
Jadi untuk Stasiun Gambir sendiri sampai dengan hari ini mulai dari Hamin 10 tanggal 26 Mei lalu ya.
Sudah mengangkut sekitar 198.000 sampai dengan 190.
Pengguna yang mudik menggunakan kereta api.
Untuk hari ini sendiri tercatat pengguna yang akan mudik dari Stasiun Gambir itu sekitar 21.
Jadi memang kalau kita bicara kepadatan ataupun puncak ya di Stasiun Gambir.
Itu terjadi di sekitar H-5 sampai dengan H+1 nanti.
Di mana kisaran angka rata-rata pengguna yang menggunakan kereta dari stasiun Gambir ini.
Berkisar di antara 21 sampai dengan 23.